Namun sebelum ke sana, kita masuk dulu ke informasi yang satu lagi pemirsa tentang ratusan warga yang mendatangi rumah bandar arisan setelah uang simpanannya tidak kunjung turun hingga waktu yang telah ditentukan.
Warga pun sempat adu mulut dengan salah satu pengurus arisan ketika si pemegang uang tak dapat ditemui warga.
Ratusan warga mendatangi sebuah rumah milik pasangan Muahwana dan Samin di Desa Kludan, Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur.
Pada Kamis siang. Mereka meminta dana arisan yang telah dikumpulkan selama satu tahun dan dijanjikan dapat turun setelah Lebaran.
Suasana memanas saat terjadi adu mulut dengan salah seorang pengurus arisan.
Sebab pasangan Muahwana dan Samin sebagai bandar arisan tersebut tak dapat ditemui oleh warga.
Warga sempat menyandra salah seorang pengurus arisan dan meminta untuk segera mencarikan dana arisan hingga 1,8 miliar rupiah.
Ratusan warga ini telah menyetor uang mulai dari Rp50.000 hingga ratusan ribu rupiah selama satu tahun.
Dan dijanjikan mendapatkan kembali uangnya sebesar 50 juta hingga 500 juta rupiah.
Dananya, Pak, ada uangnya itu banyak yang dapat 100, 5.000, ada 150.000 itu, Pak. Maksudnya 500 juta loh, Pak. 250 juta itu ada, 80 juta ada. Satu tahun sekali. Satu tahun sekali, Pak. Tapi kadang-kadang itu anak-anak ada yang sudah diberikan tapi nggak mau gitu loh.
Meski diduga telah melakukan arisan bodong, petugas Polsek Tanggulangin tak dapat berbuat banyak karena tidak ada laporan dari warga terkait kejadian ini.
Masalah ini terkait dengan arisan ini memang sampai saat ini tidak ada laporan.
Kita kehadirannya di sini untuk memberikan pelayanan pengamanan kepada masyarakat maupun kepada pengelola arisan.
sampai saat ini masih dikumpulkan
Dikomunikasikan antara peserta arisan dengan pengelola. Kemudian kami juga sudah menyampaikan kepada para peserta arisan agar ikut menjaga kondusivitas.
Artinya apa? Tidak melakukan hal-hal yang dapat menimbulkan masalah baru.
Warga menduduki rumah bandar arisan tersebut hingga sore hari.
Mereka mengharapkan dana yang mereka telah setorkan dapat segera turun.
Riku Ardiansah, Sidoarjo, Jawa Timur.